Setelah mega proyek infrastruktur, mimpi Jokowi Ma'ruf adalah mencetak sumber daya manusia yang unggul dalam periode 5 tahun mendatang.
Koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang merangkum apa saja program besar di bidang SDM yang bertujuan mendorong pertumbuhan ekonomi yang berkualitas ini.
Kabinet Kerja Jokowi Maruf pada 2020-2024 akan fokus meningkatkan kualitas sumber daya manusia.
Apalagi sudah memasuki era digitalisasi, di mana sumber daya manusia harus bisa menyesuaikan kemampuannya dengan kebutuhan industri 4.
Dalam 5 tahun mendatang ada 4 rencana besar membangun SDM unggul.
Total anggaran yang digelontorkan mencapai Rp1.161 triliun.
Penurunan angka kematian ibu dan stunting dengan nilai Rp26 triliun,
Pengembangan vokasi untuk industri.

Lalu pembangunan Science Technopark Rp2,8 triliun.
Dan yang paling besar adalah digitalisasi dan integrasi bantuan sosial Rp803 triliun.
Tahun 2020 menjadi titik dimulainya pembangunan SDM yang unggul.
Meski mengklaim telah menurunkan angka kemiskinan, pengangguran, dan meningkatkan indeks pembangunan manusia,
Di sektor kesehatan, anggaran 132 triliun rupiah 2020 akan dikelola oleh Kementerian Kesehatan, BKKBN, Badan POM, dan rumah sakit di luar Kemenkes.
Caranya, intervensi gizi pada 1.000 hari pertama kehidupan anak dengan perluasan program di 260 kabupaten kota serta peningkatan gizi masyarakat.
Program Jaminan Kesehatan Nasional juga bakal didorong melalui peningkatan kualitas layanan kesehatan.
Meskipun ada rencana kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Selain memiliki fisik yang sehat dan
Kuat, kualitas pendidikan Indonesia harus responsif terhadap berbagai perubahan agar SDM Indonesia memiliki daya saing.
Proses belajar mengajar harus menggunakan alat teknologi digital dan menerapkan metode student center.
Di mana bukan lagi guru sebagai pusat pembelajaran.
Bila dibandingkan periode awal Jokowi JK di 2015.
Akses-akses program-program kesehatan untuk balita yang sudah ada saat ini pakai PKH.
Kemudian juga posyandu itu perlu digiatkan lagi, khususnya di daerah terpencil, pedalaman, dan di timur Indonesia. Ya.
Apa yang mereka pelajari, karena tidak cukup.
Kalau apabila hanya mereka masuk sekolah punya ijazah, tapi juga ya punya critical thinking, matematik, bahasa.
Sehingga ya untuk Indonesia maju ke depan tidak bisa dipisahkan dari dua hal tadi, pendidikan, kesehatan.
Khususnya masalah stunting dan kualitas pendidikan.
Dasar.
Sementara itu, anggaran 385 triliun rupiah tahun 2020 bakal mendorong pengentasan kemiskinan.
Melalui perbaikan mekanisme penyaluran bantuan sosial dan subsidi yang tepat sasaran.
Sistem ketenagakerjaan kita tergolong salah satu yang paling kaku, paling tidak fleksibel.
Paling mahal dan tidak efisien, tidak efektif di dunia.
pembangunan pendidikan indonesia
Produktivitas menjadi salah satu kunci utama meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Rencananya pemerintah bakal mengamandemen Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Agar lebih menguntungkan pekerja dan pemberi kerja.
Tahun 2020, Jokowi Maruf menjanjikan kartu prakerja dengan anggaran 10,3 triliun rupiah.
Baik yang sudah bekerja, baru lulus sekolah, hingga korban PHK bisa mendapatkan pelatihan.

Skill provider, siapa saja trainernya, karena juga harus berkualitas.
Ini kita kadang-kadang the devil in the detail kan.
Jangan hanya wah sudah ada programnya, sudah ada duitnya.
Siapa yang melaksanakan, bagaimana kualitas, bagaimana evaluasinya.
Itu juga tidak kalah pentingnya.
Semua program peningkatan kualitas SDM ini diharapkan bisa dimulai segera.
Setelah Menteri Kabinet Kerja Jilid II terbentuk.
Agar visi Indonesia Emas 2045 bisa tercapai.
Secara berkesinambungan, SDM yang berkualitas akan meningkatkan indeks pembangunan manusia.
Serta mengurangi pengangguran, kemiskinan, dan yang paling penting adalah mengurangi kesenjangan.
Desi Aritonang, Andika Marianto, Jakarta.